Komunitas Surabaya Youth menggelar workshop menggambar ilustrasi di House of Sampoerna, Surabaya.
Uniknya, ilustrasi ini digambar dengan waterless color atau cat dengan sedikit air.
Selain workshop, ada juga penampilan musik dan bazar makanan minuman.
Tak seperti biasanya seorang ilustrator menggambar menggunakan cat air atau watercolor.
Ilustrator yang satu ini, Thomas Hanandri, menggambar menggunakan cat dengan sedikit air atau waterless color.
Teknik seperti ini membuat komunitas Surabaya Youth tertarik untuk menggelar workshop.
Dalam workshop ini, peserta mempraktikkan langsung mulai dari menggambar menggunakan pensil hingga mewarnai menggunakan cat dengan sedikit air.
Objek yang diilustrasikan adalah wajah wanita.
Bagaimana sih Mas teknik?
Mewarnai menggunakan cat dengan sedikit air.
Ya intinya kita pakai airnya jumlahnya sedikit dibanding sama catnya.
Jadi kalau di dunia seni lebih dibilang sebenarnya teknik-teknik barter gitu ya.
Cuman biar lebih kekinian saya namakan waterless color.
Kalau gambar seperti ini bagaimana pengaplikasiannya?
Kalau pengaplikasiannya untuk bikin rambut sih tetap aja dari misalkan gini, dari tipis ke tebel gitu, tinggal ditekan aja.
Dari tipis ke tebal.
karena kebanyakan orang kalau menggambar kan harus digaris garis
Serius gitu. Biar kelihatan pede, jadi gini.
Nah, tipis, tekan, diangkat gitu.
Nah, ini karena tidak terlalu basah, maka warnanya tidak akan meluber.
Sehingga akan lebih mudah untuk mengatur gradasi warnanya.
Seperti ini misalnya hasil yang sudah jadi.
jika dilihat ini hasil yang sudah jadi
Kesan lebih kering jika dibandingkan menggunakan cat air.
Selain workshop, acara ini juga menyediakan bazar makanan dan minuman.
Juga penampilan musik yang diramaikan oleh Stars and Rabbit, Ari Reda, Porn Ikebana, dan Wake Up Iris.
Acara seperti ini diharapkan dapat menjadi wadah untuk memberdayakan anak-anak muda.
Kansota Marindora, Surabaya.